Menanggapi sinyal Partai Persatuan Pembangunan.
Merapat ke koalisi pengusung Prabowo Gibran.
Ketum Golkar Airlangga Hartarto menyebut akan membahasnya.
Terlebih dahulu dengan koalisi.
Erlangga mengatakan kemungkinan P3 pindah dari koalisi pengusung Ganjar Mahfud.
Ke koalisi pengusung Presiden terpilih Prabowo Gibran.
Akan dibahas di internal Koalisi Indonesia Maju.
Sinyal bergabungnya P3 ke koalisi Prabowo Gibran semakin menguat.
Terutama setelah PLT Ketua Umum P3 Mardiono hadir di Halal Bihalal Partai Golkar.
Pasca pengumuman Presiden terpilih Prabowo Subianto,
Pergerakan partai politik semakin jelas merapat ke koalisi sang pemenang.
Tak ketinggalan, manuver Partai Persatuan Pembangunan yang sebelumnya
Berada di barisan pendukung Ganjar Mahfud.
Tampak menghadiri acara Halal Bihalal Partai Golkar.
Sebagai satu-satunya parpol di luar koalisi Prabowo Gibran,
Kehadiran PLT Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Mardiono seakan melempar sinyal siap bergabung.
Dengan Koalisi Indonesia Maju pengusung Prabowo Gibran.
Terlebih, P3 menjadi satu-satunya parpol di luar koalisi Prabowo Gibran.
Yang hadir di acara itu dan duduk semeja.
Dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Hingga putra Jokowi yang juga Ketua Umum PSI, Kaesang Pangarep.
Meski sempat satu meja dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto,
Hingga putra Jokowi yang juga Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep.
P3 siap ikut membangun Indonesia pasca Pilpres.
saat datang ke cerminan saya ingin meminta maklumat dari pak ijin maaf maafan
Tanda-tandanya ada, Pak, maksudnya Bapak hadir di luar partai koalisi satu-satunya.

Kib itu kan sampai sekarang nggak dibubarkan secara resmi untuk membubarkan KIB itu kan tidak ada.
Ya, kami masih komunikasi baik dengan Pak Zul, ya, dengan Pak Airlangga Hartarto, Ketua Umum Golkar dan PAN.
Kami masih menjalin komunikasi, membicarakan soal kebangsaan itu masih.
Menanggapi isu P3 gabung ke Koalisi Indonesia Maju, Capres Ganjar Pranowo tak mempermasalahkan keputusan yang diambil partai lain pasca pemilu usai.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Saya kira sesama ketua partai mungkin mereka punya cara tersendiri untuk berkomunikasi.
Saya kira baik, apalagi dalam konteks keagamaan menurut saya sih itu menjadi tradisi Indonesia.
Ya, antar individu, terus kemudian mereka antar pimpinan partai, saya kira boleh-boleh saja.
Ya, manuver P3 bisa jadi berubah pasca kenyataan pahit di Pileg 2024.
Untuk pertama kalinya P3 gagal lolos ke DPR karena tak mampu melampaui ambang batas parlemen sebesar
P3 hanya meraup 5.870.000 lebih.
Atau 3,87% suara nasional.
Terlebih Presiden terpilih Prabowo Subianto sempat menyebut akan merangkul semua parpol di pemerintahan baru nanti.